Tadi kamu kenapa pergi? Apa ada masalah?
Gak ada apa-apa.
Tadi ada sedikit urusan.
Syukurlah kalau nggak ada apa-apa.
Karena masih di rumah kan?
Nanti kalau aku sampai ke rumah nanti kita bicara lagi ya.
Kan kita belum selesai bicara.
Dari tadi ditungguin gak ada kabar.
Aduh, udah gak sabar dapat kabar dari mereka ini.
Nah, ini dia nih.
Kamu temuin dia.
Kamu sembunyiin luka di tangan kamu.
Jangan sampai dia kelihatan.
Kamu jangan berbuat yang macam-macam ya, Raina.
Jangan sampai dia curiga tentang cerita kamu.
Kamu bilang kamu gak suka diinterogasi.
Biar dia nggak nanya yang macam-macam lagi.
Dan satu lagi.
Bilang sama dia untuk ngerubah surat wasiat dari papa kamu.
Kamu yang akan ngerubah.
Kamu tahu akibatnya?
Ayo silakan duduk.
Karina baik-baik aja.
Aku baik-baik aja kok.
Tolong jawab dengan jujur.
Kak Raina jangan nutupin apa pun dari Afif.
Saya cuma mau memberitahukan.
Kalau Bella dan Sipa sore ini akan datang ke sini.
Rencananya mau imunisasi Sipa.
Iya dokter, aku segera ke sana. Ya.
Makasih ya, dokter.
Aku ada urusan sebentar.
Kamu gak jadi ngomong sama aku?
Mau ke mana dia buru-buru banget?
Tadi aku dengar dia dapet telepon, Om.
Sepertinya dari dokter.
Makanya dia langsung buru-buru pergi.
Afif baru aja berangkat.
Ikuti dia terus.
Jangan sampai lolos.
Jangan nangis ya.
Gak sakit ya?
Aku harus ketemu sama Bella.
Nanti Ibu langsung ambil di bagian apotik.
Nanti Bu Bella nggak usah bayar.
Terima kasih ya, Dok, ya.
Pak Apip kok belum datang juga ya?
Padahal Bu Bella udah mau pulang.
Yaudah kalau gitu saya permisi dulu.
Ada apa, Dok?
Saya periksa suhu badan Sipa dulu ya.
Aku udah mau sampai.
Tolong tahan Bella ya, dokter.
Ya, kita cek dulu ya berapa derajat.
Suhu badannya normal.
Syifa, dengarkan kata dokter.
Berarti Syifa sehat.
Kenapa sayang? Kamu kenapa?
sipa buang air ya
sipa buang air ya
Sipa buang air ya?
Kok gak bilang mama kalau mau pup?
Yuk, kita ganti popok dulu yuk, sayang, yuk.
sipa buang air ya
Aku sudah berusaha menahan Bu.
Tapi dia belum juga datang.
Syukurlah akhirnya Pak Habib datang juga.
Bella sama Syifa di mana ya dokter ya?
Sebentar lagi juga kembali ke sini.
Sekarang udah bersih.
sipa buang air
Ya, udah bersih.
Ya, Nak?
Saya menemukan Bella nih.
Kalian menemukan Bella?
Cepat tangkap dia.
Siapa kalian?
Kamu nggak perlu tahu siapa kami.
Yang jelas, kamu harus ikut sekarang.
istri dan anak aku kok lama banget
Entahlah, Pak Apip.
Harusnya mereka sudah ada di sini.
harusnya mereka sudah ada di sini
Mereka baik-baik aja kan?
ya baik baik saja
ya baik baik saja
ya baik baik saja

Pasti Bella tadi melihatku dan langsung pergi.
Ya udah, Pak Dokter.
Kalau gitu aku permisi.
Kenapa susah sekali kita bertemu?
Padahal sudah selangkah lagi.
Kita akan kembali bersama.
Mas.
Bang, bang, kita cari ke sana aja yuk.
Gue yakin di sana yuk.
Halo Kak, Assalamualaikum.
Tadi kamu kenapa pergi? Apa ada masalah?
Gak ada apa-apa kok, Kak.
Tadi ada sedikit urusan ya.
Syukurlah kalau nggak ada apa-apa.
Karena masih di rumah kan?
Nanti kalau aku sampai ke rumah nanti kita bicara lagi ya.
Kan kita belum selesai bicara.
Dari tadi ditungguin gak ada kabar.
Aduh, udah gak sabar dapat kabar dari mereka ini.
Nah, ini dia nih.
Halo, gimana? Berhasil nggak?
Kalian tuh kerja nggak pernah.
Emang
terus terusan pen pathetic
Sampai dia bisa lolos. Alah, udah.
Jangan banyak ngomong kamu.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
kalian harus ketemu dia
geng matemu dia
Karena? Halo? Halo? Karena?